Kapolri telah menetapkan 6 orang tersangka dalam tragedi Kanjuruhan.
Publik berharap penetapan tersangka ini dapat memunculkan titik terang.
Agar fakta tragedi Kanjuruhan segera terungkap.
Lantas bagaimana kelanjutan pengusutan kasus Kanjuruhan ini?
Pasca penetapan 6 orang tersangka.
Malam hari ini kami akan bahas bersama Bambang Rukminto,
Dan perwakilan Aremania ada Mbak Ganisa Rumpoko.
Ini melalui sambungan Zoom dan kedua narasumber kami saat ini berada di Malang, Jawa Timur.
Saya akan sapa dulu Pak Bambang. Halo, selamat malam.
Malam, Mbak Dea.
Ya, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Ya, kepada Mbak Ganiza dan teman-teman Aremania.
Kami pertama-tama mengucapkan turut berduka cita.
Atas kejadian yang terjadi pada 1 Oktober 2000.
Dan saya akan mulai dialog ini dengan informasi yang terbaru.
Baru saja beberapa menit yang lalu.
Kapolri sudah mengumumkan ada 6 tersangka.
Ada termasuk Direktur PT Liga Indonesia Baru.
Saya akan ke perwakilan dari Aremania, Mbak Ganisa.
Apa respon Anda ketika baru saja Kapolri menetapkan 6 orang tersangka?
Adalah pengurus dari liga, kemudian juga pertandingan.
Dan ada tiga juga.
Ini dari unsur kepolisian.
Ya, saya mengucapkan terima kasih kepada Pak Kapolri.
Yang sudah menetapkan tersangka.
Yang itu berarti tuntutan Aremania di surat yang kita berikan itu.
Bahwa di salah satu poin kami menyebutkan bahwa dalam waktu 3 hari.
Kami harapkan sudah ada tersangka.
Selain ada tiga tersangka dari unsur kepolisian, ini adalah Direktur Utama PT.
Bagaimana selama ini teman-teman Aremania berkomunikasi dengan panitia penyelenggara sebelum kejadian ini?
Sebetulnya kalau memang dari Panpel kita juga banyak mempertanyakan atas kejadian kemarin.
Dan ya sebetulnya sebelum-sebelumnya kita komunikasi juga baik sebetulnya dengan Panpel.
Cuma ya entah insiden apa yang kemarin itu membuat kami merasa Panpel juga harus bertanggung jawab seperti itu.
Dan kemudian juga kita juga sebenarnya mempertanyakan karena Panpel kan sebelumnya juga pernah ada larangan ya dari PSSI.
Kenapa ketua Panpel juga masih sama seperti itu.
Baik, saya akan ke Pak Bambang. Pak Bambang, akhirnya ini hari ke-6 ya setelah kejadian.
Perkara tanggal 1 Oktober 2022 sudah ada tersangkanya, bahkan 3 di antaranya adalah pihak kepolisian yang bertanggung jawab.
Apa pendapat Anda soal penetapan tersangka di hari ke-6 ini?
Ya, kita mengapresiasi keputusan yang disampaikan oleh Kapolri beberapa menit yang lalu ya.
Hanya saja saya melihat bahwa penetapan tersangka ini masih pada para operator di lapangan gitu loh.
Belum menyentuh pada.
Aktor-aktor pemegang kebijakan.
Padahal problem di sini ini bukan hanya sekedar insiden di lapangan saja.
Tapi juga harus diinvestigasi terkait dengan kebijakan.
Karena kalau melihat problem pengamanan di sini tidak hanya melulu dikelola oleh Kapolres Malang.
Tetapi hampir banyak satuan yang terlibat.
Ini ada kebijakan dari Kapolda terkait pengamanan event ini.
Makanya sangat disayangkan kalau kemudian ini hanya menyentuh para operator di lapangan.
Tapi tidak menyentuh sama sekali pembuat kebijakan gitu.
Ini mungkin sesuatu yang berbeda ya.
Karena mungkin pembuat kebijakan tidak ada unsur-unsur pidana.
Tapi tentunya ada hal-hal terkait sesuatu yang mempunyai.
Menjadi salah satu penyebab mengapa insiden ini terjadi.
Karena salah satunya adalah lemahnya rencana pengamanan.
Terus kemudian tidak adanya rencana renkon, rencana kontingensi.
Yang kemudian sekaligus rencana kedaruratan bila kemudian terjadi insiden.
Ini yang menyebabkan.
Salah satunya banyaknya timbul banyak korban sampai 130 terakhir ini tadi, seperti itu.
Tapi tadi Kapolri Bapak Listio Sigit menyampaikan tidak menutup kemungkinan ada bertambah lagi tersangka.
Maupun anggota Polri yang bisa dijerat dengan pelanggaran etik?
Ya, itu yang kita harapkan ya.
Karena kalau tidak pengambil kebijakan.
Ini tidak diberikan sanksi tentunya.
Hal-hal serupa ini akan terulang lagi karena tidak ada efek jera.
Dan tidak ada kecermatan bagi pengambil kebijakan.
Untuk menyusun sebuah rencana pengamanan yang bisa memberikan dampak safety bagi para penonton.
Karena penonton ini tentunya sangat berbeda sekali dengan para pengunjuk rasa di publik, ruang-ruang publik.
Sementara penonton ini sudah seharusnya sudah membeli.
Tiket seharusnya diberikan layanan keamanan, layanan kenyamanan tersendiri.
Yang sangat jauh berbeda dengan bila digunakan peraturan-peraturan atau SOP SOP.
Terkait dengan penanganan huru hara di ruang-ruang publik seperti itu.
Baik, SOP tentang pengamanan ketika kegiatan atau pertandingan olahraga.
Karena sebagian besar penonton ini rekreasional ya, artinya ingin menikmati pertandingan.
Saya akan ke Mbak Ghanisa.
Arema FC bergabung di Liga Indonesia ini bukan klub kemarin sore.
Artinya pertandingan-pertandingan di Liga kasta tertinggi di Liga Indonesia ini dilakukan selama bertahun-tahun ya.
Bagaimana sebenarnya hubungan Anda dengan manajemen kalau kita lihat dari konteks ketika klub sedang berada di titik yang tidak baik-baik saja?
Kalau kita lihat dari klasemen saat itu kemarin ini Arema.
Arema FC berada tidak di papan atas begitu?
Sekali lagi saya ingin menegaskan bahwa kejadian kemarin itu kerusuhan bukan karena kekalahan tim kita Arema.
Ya, sebagai supporter pasti kecewa, kecewa.
Tapi saya mengenal dengan baik Aremania.
Aremania itu tidak seperti itu, tidak.
Tidak menimbulkan huru hara.
Toh memang support.
tidak ada seperti itu
aremania selalu dikenal dengan kreatifitasnya
Aremania juga selalu menyentuskan ide-ide perdamaian antar supporter.
Nah, ini yang sebenarnya menjadi sakit hati juga dari teman-teman Aremania adalah penggiringan opini bahwa
Yang melakukan kekerasan di awal ini adalah supporter.
Yang melakukan kesalahan pertama ini adalah Aremania yang masuk ke lapangan untuk
Rusuh gitu ya.
Padahal hanya beberapa yang masuk ke lapangan untuk menyemangati pemain.
Bukan untuk melakukan hal-hal anarkis gitu.
Hanya seperti itu.
Tapi kenapa responnya dari pengamanan seperti berlebihan dan bahkan menggunakan gas air mata yang sebenarnya sudah dilarang oleh FIFA.
Aremania merasa respon dari pihak kepolisian berlebihan sehingga timbul korban yang tidak sedikit.
Ada ratusan korban.
Pak Bambang, pendekatan keamanan selalu digunakan.
Menjadi favorit ya untuk ketika ada peristiwa-peristiwa besar seperti big match antara tim-tim besar yang punya rivalitas tinggi.
Anda melihatnya seperti apa?
Ya, ini memang problem klasik terkait dengan keamanan kita ya.
Tahun 2007 dulu ada peraturan Kapolri nomor 24 tahun 2007 tentang terkait sistem manajemen pengamanan.
Ini inisiasi dari Pak Awaludin Jamin ya.
Dan ini ke depan rencananya memang akan dikembangkan lagi terkait dengan security industry.
Bidang migas, bidang perbankan, kemudian olahraga.
Ini tentunya memiliki spesifikasi spesifikasi tersendiri.
Hanya saja kemudian ini dikecilkan oleh kepolisian.
Menjadi problem yang lebih luas lagi, tidak lebih spesifik gitu.
Lebih general lagi.
Kemudian muncul Perkap 14 tahun 2020 tentang Pam Swakarsa.
Yang idenya hanya sekedar menambah peraturan terkait dengan seragam satpam.
Bukan lebih spesifik terkait security industri ini.
Ini menjadi problem sistem pengamanan industri kita gitu.
Makanya padahal kepolisian.
Sesuai dengan Undang-Undang 2 tahun
Ini adalah pemegang otoritas terkait dengan keamanan publik.
Yang jauh berbeda dengan pengamanan di bidang-bidang industri gitu loh.
Spesifikasinya sendiri, ciri khasnya sendiri.
Perbankan memiliki ciri khas sendiri.
Migas memiliki spesifikasi sendiri.
Olahraga tentunya juga memiliki kekhasan tersendiri.
Dan rujukannya kalau di sepak bola tentunya adalah otoritas internasional.
Mungkin FIFA seperti itu.
Makanya sangat muncul problem ketika kemudian kepolisian menggunakan peraturan-peraturan.
Terkait penanganan huru hara, unjuk rasa terkait dengan di area-area publik.
Kemudian dimasukkan dalam sebuah stadion.
Yang harus menjadi evaluasi.
Kemudian terkait dengan audit sistem manajemen pengamanan.
Panitia pelaksana tentunya juga mengeluarkan biaya.
Biaya yang sangat besar untuk pengamanan.
Biaya besar ini masuk ke mana? Gitu.
Ini juga harus diaudit oleh tim investigasi.
Karena tidak menutup kemungkinan.
Ini juga terkait dengan isu isu pungutan liar di tubuh Polri.
Mengingat biaya pengamanan yang sangat besar, ini akan masuk mana?
Apakah masuk pendapatan negara bukan pajak atau masuk yang lain?
Makanya hal-hal seperti ini yang harus juga harus dikemukakan dan harus dibuka.
Sehingga ke depan ini lebih tertata dan lebih menjamin rasa aman dan nyaman masyarakat.
Ketika atau penonton bola ketika berada di stadion seperti itu.
Baik, soal bagaimana mengatur crowd atau crowd management ini antara industrial.
Kemudian antara sepak bola atau olahraga ini berbeda.
Ini menarik, kita akan bahas sesaat lagi bersama para narasumber.
Kita akan break sebentar. Kapolri telah menetapkan 6 orang tersangka dalam tragedi Kanjuruhan dan tadi saya bersama dua orang narasumber.
Membahas soal bagaimana perbedaan aturan dalam mengatur masa dalam pertandingan olahraga.
Dalam hal ini adalah pertandingan olahraga sepak bola.
Dan malam hari ini kami akan lanjutkan perbincangan dengan Bambang Rukminto,
Dan juga ada perwakilan dari Aremania, Ganisa Rumpoko.
Saya akan ke Mbak Ghanisa.
Mbak Ghanisa, tadi sebelum break kita bahas soal bagaimana cara kepolisian.
Dalam melakukan manajemen soal crowd management ini.
Sejauh ini dari Aremania pernah tidak pernah terjadi hal-hal serupa sebelum kejadian ini?
Ini ya tentu saja banyak ya.
Dan dari yang namanya.
Supporter masuk juga di pertandingan-pertandingan sepak bola lainnya sering terjadi.
Tapi penanganannya tidak seburuk ini.
Penanganannya tidak seburuk ini menurut Aremania.
Kalau Aremania sendiri, teman-teman di Aremania,
Apakah mengetahui bahwa ada aturan tidak boleh masuk ke dalam lapangan pertandingan?
Apakah benar benar disosialisasikan hal itu?
Ya, tentu saja semua sudah tahu lah, Mbak.
Kalau kita memang dilarang masuk ke lapangan.
Tapi namanya orang segitu banyak tidak mungkin hanya dengan kesadaran pribadi.
Tentu saja kan harusnya ada sistem yang membuat kita tidak bisa masuk ke lapangan seperti itu.
Nah, mungkin di sini kalau namanya sudah euforia, namanya sudah ingin mendekati pemain, ingin mendekati fans ya.
Mungkin satu dua orang kan ada celah, begitu ada celah ya mereka ingin masuk seperti itu.
Makanya di sini kan harusnya ada sistem yang dibangun sehingga supporter ini tidak bisa masuk.
Gitu ke lapangan.
Ada sistem yang dibangun.
Kalau bicara sistem, kita akan tanya ke Pak Bambang Rukminto.
Pak Bambang, ini supporter tentunya sangat ingin berada di dekat pemain klub yang mereka cintai.
Tapi hasilnya kemarin ada peristiwa yang memilukan, ada ratusan orang yang meninggal dunia pasca kejadian itu.
Dan saat ini Kapolri juga sedang menyusun perkap mengenai manajemen ini.
Bagaimana Anda melihat niat dari Kepolisian Republik Indonesia untuk tidak lagi mengulangi kejadian yang saat ini terjadi?
Ya, fanatisme para supporter ini tentunya harus disikapi berbeda dengan para pengunjuk rasa di jalanan ya.
Makanya kalau kemarin saya melihat ini kan muncul mispersepsi antara petugas keamanan.
Dengan apa yang dilakukan oleh para supporter yang ingin.
Memberikan semangat atau memberikan dukungan kepada tim yang dibangga-banggakan.
Seperti itu.
Kemudian rencana Kapolri untuk membuat peraturan Kapolri terkait sistem manajemen pengamanan di industri olahraga.
Itu layak kita apresiasi.
Dan tentunya jangan hanya sekedar industri olahraga saja, industri-industri lain pun juga butuh peraturan-peraturan itu.
Memang tidak mudah untuk membuat atau merumuskan kebijakan terkait industri ini.
Karena memang selama ini hal-hal itu tidak tersentuh dan hanya dikecilkan bahwa keamanan ini hanya persoalan kepolisian.
Padahal keamanan ini sangat luas sekali dan masing-masing industri memiliki spesifikasi tersendiri.
Itu yang makanya perlu sentuhan-sentuhan.
Dan ini kalau ngomong lebih.
Lebih besar lagi, rencana rencana lebih besar lagi.
Makanya perlu undang-undang keamanan atau kepolisian di bawah sebuah kementerian.
Karena apa? Kementerian inilah yang akan diajak mikir bagaimana menata keamanan negara ini.
Dan tidak disempitkan pada persoalan kepolisian saja.
Karena sports industry ini harusnya sudah mulai ya di Indonesia.
Apalagi saat ini klub-klub tidak seperti yang dulu.
Bagaimana dibiayai oleh pemerintah daerah, Pak Bambang?
Betul, memang ini sudah menjadi industri kan.
Olahraga ini sudah menjadi industri.
Tetapi peraturan peraturannya belum mengatur ke sana.
Kepolisian masih asik dengan kewenangannya.
Makanya persoalan pengamanan misalnya.
Semuanya dipegang oleh kepolisian.
Anggaran pengamanan masuk ke kepolisian.
Yang tidak jelas apakah ini masuk pendapatan negara bukan pajak atau masuk pos lain.
Yang ini juga akan memunculkan asumsi bahwa ada pungli terkait dengan industri olahraga ini.
Ini yang juga harus dipikirkan dan harus menjadi bahan investigasi tim gabungan independen pencari fakta.
Jadi ini tragedi Kanjuruhan ini harus menjadi momentum untuk berbenah semuanya terkait dengan industri keamanan seperti itu.
Kalau tidak, ya ke depan akan muncul.
Kita tidak menginginkan ya.
Tapi kalau tidak dibenahi sejak mulai sekarang, ya tidak tahu lagi.
Suatu saat akan terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan seperti kemarin.
Ya, tentunya ini adalah hal yang mudah-mudahan terakhir.
Apalagi kepolisian juga berencana akan membuat aturan agar kejadian ini tidak terulang.
Saya akan ke Mbak Ghanisa.
Mbak Ghanisa, kepolisian akan membuat
Peraturan Kapolri yang mengatur peraturan soal crowd control di stadion.
Seperti apa kalau saran dari Aremania sendiri?
Diperlakukan seperti apa yang Anda inginkan?
Ya, tentu saja bagus ya ide ini.
Cuman sayangnya muncul ketika ada kejadian Kanjuruhan ini.
Ya, kalau bisa dibilang ini adalah momen titik balik.
Ya, ini harganya sangat mahal untuk Indonesia karena melibatkan banyak nyawa di sini.
Harus berbenah ketika sudah ada korban seperti itu.
Ya, harapannya kita sebagai supporter ya kita ingin menonton sepak bola.
Sepak bola itu adalah hiburan kita.
Ya, kita ingin ada rasa aman, rasa nyaman.
Kita bisa membawa keluarga.
Dengan ketika ada orang tua anaknya pamit.
Sepak bola tidak khawatir.
Tidak akan terulang lagi kejadian seperti ini.
Dan harapannya polisi ya penanganannya untuk keamanan di stadion ini lebih humanis lah kepada supporter.
Karena ya kita datang itu untuk bersenang-senang, bukan untuk rusuh gitu.
Jadi tidak perlu berlebihan dalam menyikapi apa yang terjadi di supporter seperti itu.
Pak Bambang ini sepertinya agak nggak nyambung ya kalau dari sudut pandang polisi.
Ya, terkait fanatisme penonton ini kan.
Dan itikat penonton masuk ke lapangan ini kan ingin hiburan, ingin aman dan ingin nyaman gitu.
Kalau kemudian muncul beberapa oknum supporter yang melakukan tindakan-tindakan anarkis.
Itu yang seharusnya bisa dikendalikan oleh aparat keamanan.
Ketika kemudian responnya sangat reaktif dan dibalas dengan yang eksesif seperti kemarin.
Ini kan akhirnya muncul tragedi yang tidak kita inginkan itu gitu loh.
Makanya memang SOP terkait penanganan keamanan di stadion ini memang harus benar-benar diperhatikan.
Kalau di industri sepak bola di luar mungkin.
Peran steward ini juga sangat penting gitu.
Kenapa steward ini tidak dikembangkan?
Atau security di internal ini di dalam stadion ini tidak dikembangkan dan diperkuat.
Kenapa polisi yang seharusnya bertugas menjadi pengaman publik ini masuk ke dalam ruang-ruang industri?
Ini kan juga harus menjadi bahan evaluasi.
Kalau industrial security terkait olahraga ini bisa dikembangkan.
Ini juga akan menjadi poin bagaimana.
Industri olahraga ini juga akan memunculkan lapangan kerja yang semakin banyak.
Seperti itu, Pak.
Tentunya itu yang kita harapkan.
Peristiwa ini adalah peristiwa yang terakhir.
Dan semoga pihak kepolisian, pihak pengamanan.
Ini punya sudut pandang yang sama dengan para penonton.
Yakni adalah penonton ingin datang ke stadion dengan bahagia.
Terakhir saya ke Mbak Garnisa.
Mbak Ghanisa, kita bicara lebih luas lagi soal hubungan antar supporter.
Kita banyak teman-teman supporter yang menepikan rivalitas.
Singkat saja, ini soal menepikan rivalitas antar supporter, antar klub.
Ini termasuk Aremania dengan Bonek, dengan klub-klub lain seperti pendukung Persija dan Persib.
Seperti apa pesan-pesan Anda kepada teman-teman supporter klub lain?
Ya, memang harusnya rivalitas itu hanya ada 90 menit di lapangan.
Selebihnya kita semua.
Saudara. Dan ya momen ini bisa menjadi momen titik balik dari klub-klub lain.
Supporter klub lain untuk sama-sama dewasa dan ya berdamailah.
Tidak perlu ada dendam.
Rivalitas hanya ada di lapangan 2 kali 45 menit.
Baik, rivalitas saja ada di lapangan 2 kali 45 menit.
Terima kasih para narasumber sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Ada Pak Bambang Rukminto, ini pengamat dari Institute for Security and Strategic Studies.
Dan juga ada Mbak Ganisa Rumpoko, ini perwakilan dari Aremania.
Kami sekali lagi kepada keluarga besar Arema FC mengucapkan duka cita.
Semoga kejadian ini tidak pernah terulang lagi.
Terima kasih para narasumber sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.